Kamis pagi, Dedeh merasa sakit perut dan pergi ke kamar kecil.
Namun, ibu dua anak ini terkejut bukan kepalang karena ia malah melahirkan.
Warga Desa Medang Layang, Panumbangan Ciamis ini merasa tidak hamil dan selama ini menstruasi setiap bulan.
Dedeh juga memakai alat kontrasepsi IUD.
Dede melahirkan bayinya seorang diri.
Bayi berjenis kelamin laki-laki itu lahir dalam keadaan sehat dengan berat 2,6 kg dan panjang 45 cm.
Menurut kerabat dan tetangga, bahkan mertuanya yang tinggal serumah,
Dedeh tidak pernah terlihat hamil.
Selain perutnya tidak membesar, Dedeh tidak pernah mengalami mual ataupun pusing.
Padahal, pada kehamilan anak pertama dan kedua,
Kondisi kesehatan Dedeh kurang stabil akibat tekanan darah tinggi.
Lihat teteh tuh how many? Enggak.
Nggak ada tanda-tanda mual? Enggak.
Dari fisik, Bu?
Dari fisik biasanya kan suka besar gitu.
Ya, gitu aja gitu sama.
Kalau pakai pakaian biasa pakai pakaian.
Biasa pakaian.
Celana juga, itu celana biasa.
Dalam dunia medis, hamil tanpa merasakan gejala kehamilan disebut cryptic pregnancy atau kehamilan tersembunyi.
Cryptic pregnancy merupakan peristiwa langka dengan rasio 1 dalam setiap 25.000 kehamilan.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.